Nganterin dia pergi ke Kumayan. Kalau memang benar Pak Wo saudaraan dengan Pak Cirajo,
Pasti Pak Wo pernah kan ke Kumayan? Kenapa kau ini ingin tahu sekali tentang Kumayan? Ya sudah, Pak Wo jawab saja. Secara logika, Pak Wo
Tahu di mana Kumayan. Jangan terlalu jauh dalam menilai orang, Kay. Kay bicara pakai fakta, Pak Wo. Alam pernah bilang kok kalau Pak Wo adalah orang Rejang Lebong. Dan si Alam
Juga pernah bilang kalau dia sempat mendengar soal Kumayan. Jadi, Pak Wo pasti tahu kan soal Kumayan itu. Tolong jelaskan, Pak Wo, apa yang terjadi dengan Kumayan? Gak.
Gadis itu memang pantang menyerah. Aku jadi teringat Pitaloka kalau melihatnya.
Baiklah, sebagai orang Bengkulu, Kumayan itu hanya sebuah legenda. Sebuah buah bibir yang belum jelas keberadaannya.
ternyata benar kata anakku putra alam
Merasakan sesuatu yang tidak ada. Kau paham? Bawa permisi. Seperti ada yang mengawasiku. Hampir saja gadis itu melihatku. Aku melihat anak Gumara. Kenapa tiba-tiba aku ingat

benar harimau ini bukan harimau biasa
Hampir malam, saya mau pulang. Hati-hati ya. Permisi, Kek. Anaknya Humbala. Oh, ternyata Putra kenal juga sama kakek. Gue kira dia suka sama gue. Berarti bener dong bokapnya suruh jagain gue.
Pergi malam ini. Ini semua gara-gara.
Manusia harimau. Iya, benar. Manusia harimau. Jaraknya cukup.
Harimau ini. Aku harus membuktikan siapa dia sebenarnya.
Ternyata benar kata anakku Putra Alam. Harimau yang dikatakannya itu benar-benar ada. Dan nampaknya harimau ini bukan harimau sembarang. Benar. Harimau ini bukan harimau biasa. Tunggu, tunggu. Saudaraku, tunggu.
Tenang. Iya. Tenang. Tenang, saudaraku. Jangan takut. Kau saudaraku. Benar. Percayalah.
Kau ini adalah saudaraku. Kita ini satu darah. Kau cium aromaku. Sama bukan? Ya. Tenang, saudaraku. Tenang ya. Siapa sebenarnya?
Tanah berputih singan burung.
Amen ngan raja de guru.
Akulah Patih akan mengurung.
Himba rambai himba di ulu.
Tanah berputik misingan murung.
Amben ngan raja ada guru.
Akulah Patih akan mengurung.
Harimau muda ini akhirnya tunduk juga di tanganku.
Dia memang belum benar-benar sempurna sebagai harimau.